Ya, itu saya pikir publik memahamin itu.
Kan ada yang meragukan, jangan-jangan ini tidak konsisten sebagai partai yang garis tengah, Pancasilais.
Tuduhan bermacam-macam, ini kan kalian tahu.
Perasaan barangkali tidak perlu lagi bersama dengan Nasdem juga ada.
Semakin parah atau semakin seperti apa?
Harus saya katakan jujur itu.
Hah? Ya nggak apa-apa, kita hargai.

Harus bisa menerima konsekuensi seperti itu.
Jangan pernah berharap semuanya akan sepakat dengan kita.
Tapi tetaplah konsisten daripada keyakinan apa yang Anda perjuangkan.
Nah, itu aja masalahnya.